Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi.
Selama 30 menit ke depan di hari Kamis ini, tanggal 24 Mei 2022.
Saya Kanza Tamarindora akan menemani Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Ditangkap dan diturunkannya dua anggota Dewan Kabupaten Banyuwangi dari pesawat.
Gara-gara bercanda tentang bom akan menjadi topik utama kami hari ini.
Kita awali kabar pagi ini dari Probolinggo.
Untuk menghindari amuk massa yang menuduhnya sebagai dukun santet,
Seorang warga memilih melakukan sumpah pocong di musola setempat.
Sumpah Pocong ini diyakini untuk menghapus fitnah yang berkembang luas di masyarakat.
Ratusan warga desa Pohsangit Lor, Kecamatan Wonomerto, Kabupaten Probolinggo,
Rabu siang mendadak dikejutkan dengan aksi sumpah pocong seorang pria di musola setempat.
Warga yang penasaran berbondong-bondong ingin melihat prosesi sumpah pocong.
Karena tuduhan ilmu santet yang dimilikinya.
Aksi ini untuk menjawab tuduhan tetangganya sendiri, yakni Nur dan Sulima.
Yang menuduhnya telah menyantet Matnur hingga mengalami sakit asma sejak 5 bulan terakhir.
Karena tidak tahan sering difitnah dan jadi pergunjingan.
Warga Tinasum membeli peralatan untuk digelar sumpah pocong agar fitnah ini segera berhenti.
Namun demikian, pihak keluarga tetangganya.
Yang menuduhnya memiliki ilmu santet tetap meyakini sakit yang diderita keluarganya berasal dari dirinya.
Sakitnya sudah berapa lama?
Mimpi siapa terus?
Itu terus paling yang Bapak yakin itu, meyakini itu yang nyantet?
Yakin, warga sini semua yakin.
Sementara Muspika setempat menyatakan.
Aksi ini menjadi jalan keluar paling masuk akal untuk menghindari stigma negatif dari masyarakat tentang kedua belah pihak.
Karena mediasi dengan.
Cara kekeluargaan sebelumnya tidak berhasil.